Iya, Sep. Enak kalau ada Wairah.
Kalau ada arisan atau pertemuan lainnya, kita teh bisa nitip anak sama dia.
Iya bener, Kang.
Hei, ada si cantik.
Yang, ada yang godain gak hari ini?
Aduh, Entin mah.
Akang teh bukan godain, tapi ngelindungin, ngejagain.
Din.

di pulau apa sih
Ternyata bukan gosip ya.
Bu Guru mau beli perabot.
Oh, enggak, Mang.
Kalau begitu permisi atuh.
Bapak-bapak, perabot.
Dah, yuk kita pulang.
Ini tasnya, Mak.
ini tasnya mak
Tahu.

itu hampir tidak amber
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Ih.
sudah k elegir
aku berubah elimun
Ada di rumah kali.
Tangan Ice basah habis nyuci.
Masuk, masuk, masuk.
Maksudnya kamu gak dapet orang di sana?
Pabriknya mulai beroperasi.
Jadinya mereka tuh mulai mau masuk pabrik lagi.
Mereka juga jadi takut mau jadi TKW.
Soalnya kan ada penganiayaan TKW masuk berita.
Jadinya pada takut.
Tenang aja, cu.
Kita mah cuma perlu satu orang sukses nanti yang berangkat.
Yang lain pasti akan berbondong-bondong ngikut kepingin berangkat ke luar negeri.
Ada acara tentang Afrika Afrika itu.
Ada nih ya cerita soal zebra.
Mau menyeberang sungai.
Dia melewatin buaya-buaya yang
Lapar.
Hanya dibutuhkan satu zebra pemberani.
Sehingga zebra-zebra lain ikut bisa nyebrang ke sungai.
Kita punya 5 orang pemberani yang udah akan berangkat bulan depan, cu.
Duh, satu orang aja sukses.
Insya Allah semuanya akan baik-baik aja.
Maeros sama Dede perginya buru-buru.
Tapi nggak bareng-bareng.
Maeros perginya sama C.
Tetangganya Maeros.
Dede perginya sendiri.
Tapi buru-buru banget.
Ngapain ya, Cu?
Jadi teras samping itu nanti akan kita jadikan sarana bermain untuk anak-anak.
Karena menurut saya di Ciraos ini tuh sarana bermain anak-anak sangat kurang, Sus.
Bukannya kurang, Dok.
Tapi nggak punya arena bermain.
Oh iya, nanti juga sekalian.
Kamu aja yang bertanggung jawab untuk mengawasi anak-anak.
Karena kan kamu tahu sendiri.
Pasti bapak-bapaknya pada ngerumpi deh.
Ini tuh serum untuk mencerahin wajah kamu.
Sama buat ngilangin noda-noda hitam yang ada di wajah.
Saya bisa pakai dong, Dok?
Kamu cobain deh, kamu pakai.
Eh, ini ada kaca.
Teksturnya ringan ya, Dok? Iya, ringan banget emang. Terus
Gampang nyerap ke muka.
Nah, nanti tuh kalau misalnya udah.
3 hari, muka kamu tuh pasti kelihatan.
Bagus kan? Iya dok. Minum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Opa. Sin.
Aku panggilnya Kang Kusoy aja yuk, biar lebih asik.
Apa saja boleh, Tuti.
Oh iya, ada yang tahu nggak Pak Ustadz di mana?
Bukannya Pak Ustadz Kepet ada di rumahnya?
Tadi tuh aku habis dari rumahnya Pak Ustadz.
Terus udah aku ketok-ketok pintu rumahnya.
Kenceng banget lagi ngetok-ngetoknya.
Aku udah teriak-teriak, "Assalamualaikum, assalamualaikum."
Tapi nggak dibuka-bukain.
Kayaknya Pak Ustadznya nggak ada di rumah deh, Kang.
Ya, ikutan bingung.
Ya udah deh, kalau gitu.
Aku pulang dulu yuk.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan-jangan dia sakit.
Mudah mudahan tidak, Pak Saum.
Anak sama dia. Bener, Jang. Iya bener, Kang. Hei, ada si cantik. Assalamualaikum, Gelis. Waalaikumsalam. Ya.
Ada yang godain nggak hari ini? Ada, Kang. Ada? Siapa? Kang Aceng. Mah.
Akang teh bukan godain, tapi ngelindungin, ngejagain.